PSM Makassar akan melakoni laga berat melawan Persib Bandung pada pekan ke-24 Liga 1 2022-2023 pada Selasa 14 Februari.
Pertandingan antara kedua tim akan berlangsung di Stadion Pakansari, Bogor.
PSM Makassar akan melakoni laga tandang melawan Persib Bandung.
Bek PSM Yance Sayuri sudah menyiapkan penampilan terbaiknya melawan Maung Bandung.
Laga itu disebut Yance merupakan laga hidup mati karena pemenang pertandingan ini berhak menjadi pemuncak klasemen.
Bagi Yance, Persib Bandung bukan lawan yang mudah.
Dibutuhkan kerja keras antara semua pemain jika ingin memenangkan laga tersebut.
Bermain di markas Maung Bandung tak jadi masalah bagi Yance.
Pasukan Ramang harus memberikan penampilan terbaiknya.
Memang untuk lawan Bandung itu memang sudah ada strategi khusus yang pelatih siapkan untuk kita pemain.
Ya, intinya kerja keras seperti pertandingan sebelumnya.
Karena pelatih tahu kalau kita menang dengan Bandung sudah itu.
Mungkin sudah motivasi lebih tinggi lagi untuk pertandingan berikutnya.
Intinya pelatih harap di pertandingan lawan Bandung kita harus lebih kerja keras dari sebelum-sebelumnya lagi.
Karena itu memang paling penting sekali pertandingan itu.